Destinasi wisata Raja Ampat tak melulu soal bentang Pulau Kars yang memikat.
Atau kekayaan bahari membuat hati tertambat.
Di Teluk Mayalibit ada sungai yang airnya amat jernih.
Mengalir perlahan menawan hati.
Surga tersembunyi ini bernama Kalibiru.
Untuk melihat harta karun ini,
Kita perlu menempuh perjalanan darat dari ibu kota Raja Ampat, Waisai.
Menuju desa terdekat Warsambin selama kurang lebih 1 jam.
Perjalanan dilanjutkan dengan menyeberangi Teluk Mayalibit.
Dalam perjalanan ini, saya diharuskan mengikuti protokol kesehatan 3M.
Yakni mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Menit menyeberangi Teluk Mayalibit terasa singkat.
Karena saya ditemani panorama alam yang memukau sepanjang jalan.
Kami menyusuri hulu sungai di mana aliran air ini berasal.
Hutan tropis yang kami lewati juga merupakan habitat burung khas Papua, cendrawasih.
Jika beruntung, kita bisa menjumpainya.

Tibalah kami di Kalibiru.
Bagus sekali ya Pak Ce ya.
Ini kalau tempat Kalibiru ini apa ada cerita atau sejarahnya?
Iya benar, di sini ada sejarahnya khusus dari kami marga Mantansan.
Mansan itu para raja-raja dulu, mereka kalau berperang mempertahankan hak ulayat atau tempat ini.
Mereka rendam di sini.
Mulai rendamnya dari malam, sore jam 6 hingga paginya.
Mereka naik kalau badannya hangat, pasti menang dalam perang.
Tapi kalau mereka dingin, nggak ikut berperang.

Rasa penat luruh.

Kalibiru layaknya oase keindahan di jantung Teluk Mayalibit.
Hamparan vegetasi hutan menambah eksotis sungai ini.
Pancaran biru kristal di Kalibiru masih menjadi misteri.
Tetapi soal kemurnian air, peneliti asal Jerman pernah mengungkapnya ketika menjelajah ke Kalibiru 2 tahun lalu.
Seger banget berenang di Kali Biru.
Dan saking indahnya pemandangan di sungai ini,
Saya sampai lupa kalau ini tuh sungai bukan pantai.
Dan saking jernihnya air ini, menurut peneliti,
Kemurnian air ini sama dengan air botol kemasan dan semua.
Di Sungai Para Raja ini, saya tergugah.
Begitu sempurna pesona alam Raja Ampat di tiap jengkalnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Raja Ampat, Papua.